Kendaraan dari arah Jakarta mulai memadati ruas tol Cikampek sehari jelang Natal Kamis pagi.
Dan kemacetan di sejumlah titik juga membuat polisi mulai mengaktifkan salah satu skema rekayasa arus lalu lintas.
Kepadatan arus lalu lintas terjadi di ruas tol layang dan jalur bawah arah Cikampek mulai dari kilometer 44 hingga kilometer 52.
Selain karena meningkatnya jumlah kendaraan yang melintas, kemacetan juga terjadi karena ada titik temu kendaraan dari arah tol layang dengan kendaraan yang melaju di jalur bawah.
Untuk mengurai kemacetan, kepolisian dan Jasa Marga sempat menutup akses masuk tol layang di kawasan Cikunir, Bekasi mulai pukul 6.30 pagi.
Peningkatan jumlah kendaraan ini sesuai dengan prediksi Jasa Marga yang menyebut bahwa puncak arus mudik liburan Natal terjadi pada hari ini.
Tanggal 24 Desember 2020 dengan jumlah kendaraan yang meninggalkan Jakarta sebanyak 824 ribu kendaraan.
Dan jumlah itu tersebar di 4 pintu tol, yakni Tol Cikupa, Tol Ciawi, serta Tol Cikampek Utama dan juga Kalihurip Utama.
Ya, Maggie, memang hari ini diprediksi menjadi arus atau puncak arus mudik Natal.
Untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Ya, selamat pagi Dika. Apakah pagi ini Anda juga sudah memantau ada kejadian kepadatan arus mudik di Tol Cikampek?
Ya, selamat pagi Maggie dan juga Farhanisa.
Kepadatan arus lalu lintas terjadi sepanjang hari ini sejak pagi hari tadi, sejak pukul 6 sampai saat ini sudah pukul
10.23 kemacetan arus lalu lintas terjadi.
Sampai di tempat saya melaporkan saat ini di kilometer 57, kepadatan arus lalu lintas tampak mulai dari kilometer 44 sampai ke kilometer
Dan jika pada pagi hari tadi mulai pukul 6.30 pihak kepolisian sempat menutup akses masuk ke ruas tol elevated di kawasan Cikunir.
Untuk menuju ke arah Cikampek. Mulai pukul 8.30 pagi tadi pihak kepolisian juga menggunakan diskresinya untuk memperlakukan sistem kontraflow.
Mulai dari kilometer 47 sampai di
Kilometer 61 arah Cikampek.
Itu dilakukan untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas yang memang cukup parah terjadi pada hari ini.
Kemacetan arus lalu lintas yang terjadi di ruas tol Cikampek dari arah Jakarta untuk menuju ke arah timur.
Baik menuju ke arah tol Cikampek Utama atau ke pintu tol Kalihurip Utama yang akan menuju ke Bandung, Jawa Barat.
Memang sesuai dengan prediksi dari Jasa Marga yang menyebut bahwa puncak kepadatan arus lalu lintas mudik Natal hari ini akan terjadi.
jadi sepanjang hari ini kepadatan arus solintas mudik natal akan terjadi

Dan sejumlah skema dilakukan selain tadi menutup akses masuk ke tol layang, lalu juga melakukan sistem kontraflow.
Skema-skema lainnya adalah dengan melakukan penutupan rest area di kilometer 50.
Jadi ketika kendaraan yang turun dari tol elevated di kilometer 48 tidak bisa langsung masuk ke rest area kilometer 50.
Dan diarahkan ke rest area yang lebih besar, yaitu di rest area kilometer 57.
Di tempat saya melaporkan.
Dan skema lainnya yang juga dilakukan adalah dengan melarang truk golongan 3 sampai 5 untuk melintas di ruas tol Cikampek.
Sejak tanggal 23 sampai tanggal 24 Desember 2020 ini.
Dan jika kemacetan arus lalu lintas masih juga tetap terjadi, maka sistem one way akan diberlakukan.
Maggie, Farhanisa, sepanjang pekan ini saya melakukan peliputan di sejumlah tempat mulai dari bandara,
Lalu di stasiun kereta api, dan hari ini saya melakukan peliputan.
Juga di ruas tol Cikampek.
Dan satu hal yang bisa saya simpulkan pada hari ini adalah ternyata pandemi COVID-19 yang masih terjadi dengan positivity rate yang masih sangat besar.
Persentasenya masih di atas 25%.
Tidak begitu menyurutkan hasrat atau keinginan dari masyarakat untuk pergi berlibur atau pulang kampung di masa libur Natal dan Tahun Baru 2021 ini.
Maggie dan juga Farhanisa.
Ya, lalu Dika, senada dengan yang Anda sampaikan begitu bahwa memang terlihat antusiasme
Masyarakat untuk mudik masih tetap tinggi.
Kabarnya di rest area Tol Cikampek ini diberlakukan rapid swab antigen.
Nah, ini bagaimana pantauan Anda terkait rapid test antigen ini?
Bagaimana pelaksanaannya dan apakah sejauh ini ditemukan masyarakat yang reaktif begitu?
Ya, sebagaimana kita ketahui sebenarnya Kementerian Perhubungan lewat surat edaran terbarunya tidak melarang atau tidak mewajibkan pengguna kendaraan pribadi.
Untuk menunjukkan hasil negatif dari pemeriksaan rapid test antigen.
Tetapi Korlantas Polri menyiapkan 20.000 kit untuk rapid test antigen yang akan digunakan secara random atau secara acak.
Dan salah satu tempat yang akan dilakukan pengecekan adalah rest area.
Saya sudah mengunjungi dua rest area di ruas tol Cikampek, itu di kilometer 39 dan saat ini di kilometer 57 sejak pagi hari tadi.
Tetapi memang sampai saat ini, sampai pukul 10 pagi hari ini, saya belum melihat adanya pengecekan.
jadi saya tidak melihat ada yang berlaku
Dilakukan secara acak oleh pihak kepolisian.
Tetapi untuk di rest area kilometer 57 juga ini memang diberlakukan selain pengetatan 3M atau menggunakan masker, mencuci tangan dan juga menjaga jarak.
Lalu kemudian juga ada beberapa posko kesehatan dari Dinas Kesehatan Karawang dan juga lengkap dengan ambulans yang sudah disiapkan di rest area.
Tetapi sekali lagi untuk pengecekan atau rapid test antigen.
Di rest area seperti yang dijanjikan oleh Korlantas pada hari Rabu kemarin masih belum tampak di rest area yang saya datangi, yaitu di rest area 39 dan juga di rest area kilometer 57 ruas tol Cikampek.
Kembali ke Anda.
Ya, terima kasih koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.